Timnas Indonesia U23 berhasil meraih medali perunggu.
Usai mengalahkan timnas U23 Malaysia dalam laga yang digelar di Stadion Nasional My Dinh, Hanoi, Vietnam.
Kemenangan Garuda Muda atas Malaysia diperoleh dari adu penalti.
Indonesia unggul lebih dulu melalui gol yang dicetak Ronaldo Kwateh di menit ke-69.
Akan tetapi skuad Harimau Malaya Muda berhasil menyamakan kedudukan di menit ke-80.
Dan pertandingan berlanjut ke babak adu penalti di mana penjaga gawang Ernando Ari tampil sebagai pahlawan dengan menepis dua tendangan Algojo Malaysia.
Kemenangan Timnas U23 Indonesia dipastikan melalui tendangan penalti penutup Marc Klok.